Dari tahun ke tahun, PT PLN berhasil meningkatkan penggunaan produk lokal di setiap proyek pembangunan infrastruktur ketenagalistrikan.
Hal ini ditunjukkan dengan meningkatnya anggaran untuk penggunaan komponen dalam negeri secara rata-rata setiap tahunnya. Belanja operasional dan belanja modal PLN saat ini sudah mencapai hampir 300 triliun rupiah per tahun. Angka ini akan terus meningkat seiring dengan tumbuhnya konsumsi energi listrik di masa mendatang. Sementara tingkat komponen dalam negeri atau TKDN, PLN sudah mencapai angka 48,8%, naik secara signifikan dibandingkan posisi tahun sebelumnya sebesar 40,1%. Untuk pembelanjaan dalam negeri, PLN pada tahun ini di 2021 mencapai kisaran 70%. Dengan asumsi tersebut, belanja PLN untuk TKDN konsolidasi di tahun 2021 mencapai 38,9 triliun rupiah atau meningkat dari tahun sebelumnya yang hanya 19 triliun rupiah. Capaian tersebut tidak terlepas dari beberapa strategi yang berhasil diterapkan oleh PLN sebagai upaya meningkatkan PDN dan TKDN. Salah satunya kebijakan negatif list dalam pengadaan sehingga PLN memastikan tidak akan membeli barang impor jika tersedia pabrikan barang tersebut di dalam negeri. PLN juga memiliki kebijakan preferensi harga dalam pengadaan yang memberikan harga terhadap TKDN sehingga lebih kompetitif. Ada juga kebijakan passing grade terhadap nilai TKDN dalam pengadaan yang disesuaikan dengan roadmap pencapaian TKDN sebagai upaya peningkatan TKDN tetap dilakukan.